Sinematik salah satu film terlaris sepanjang masa di genggaman Anda. I see you. Dalam sequel film Avatar garapan sutradara James Cameron ini,
Jake Sully dan Neytiri akan membawa Anda ke kisah keluarga saat mereka meninggalkan rumah dan menjelajahi wilayah Pandora.
Saat ancaman kuno muncul kembali, Jake harus berjuang dalam perang yang sulit melawan manusia.
Tidak hanya menampilkan pertarungan yang epik,
Film Avatar: The Way of Water akan membawa kita ke dalam indahnya bawah laut Pandora.
Lengkap dengan beragam makhluk dan tanaman eksotis yang memanjakan mata Anda.
Launol ametelan. Fury. Since you've been gone,
Nah, bagi yang suka dengan genre spy thriller, sini merapat.
Karena Marvel Studios Secret Invasion hadir untuk Anda.
Serial yang paling ditunggu dalam Marvel Cinematic Universe ini hadir dengan 6 episode yang mendebarkan.
Serial ini akan berfokus pada aksi pendiri Avengers, Nick Fury.
Yang diperankan oleh Samuel L. Jackson. Very few of us know about the wars fought in the shadows that have raged on this planet.
Setelah sempat muncul dalam credit scene film Spider-Man Far From Home,
Nick Fury memutuskan untuk kembali ke bumi dan menyelamatkan umat manusia dari invasi para Skrull.
Skrull sendiri merupakan ras alien berwarna hijau yang memiliki kemampuan untuk berubah wujud menjadi sosok apa pun yang mereka inginkan.
Mereka berusaha menguasai bumi untuk mencari sumber daya yang dapat membuat kehidupan Skrull.
Trik yang dilakukan oleh Skrull membuat Nick Fury semakin sulit untuk mempercayai orang-orang yang ada di sekitarnya.
Ia pun bekerja sama dengan sekutunya Maria Hill, Everett Ross, dan Skrull Talos agar dapat menggagalkan invasi Skrull.
Apakah Nick Fury akan berhasil menghentikan invasi Skrull di bumi?
Bagi Anda yang rindu dengan trio kocak,
Yoo Jae Suk, Lee Kwang Soo, dan Kwon Yuri saat berusaha menyelesaikan tantangan-tantangan yang seru.
Musim kedua ini akan lebih kocak dan seru karena menggunakan AI 2.0 yang sudah dikembangkan untuk menghadirkan rintangan yang lebih menantang.
Setiap episodenya, Jesu, Kwangsu, dan Yuri akan jalan ke beberapa destinasi wisata paling unik di Korea.
Untuk berjuang demi bertahan hidup.
Seperti bertahan di atas kasur berjalan yang dikontrol oleh robot nakal yang membawa mereka menelusuri kampus.
Menabrak tembok, terjun ke dalam danau, mencari air sakti di rumah sakit berhantu.
Melarikan diri dari kolam renang yang dipenuhi zombie, dan masih banyak lagi.
Bersiaplah untuk tertawa terbahak-bahak dalam 8 episode yang tayang pada musim ini.